Di Tokyo, jadi ada kafe yang dikhususkan untuk mereka yang ingin bermain dengan landak.
Jadi di sana tidak ngobrol ya. Jadi bermain dengan landak.
Dan ternyata pengunjungnya banyak sekali. Kita simak bersama.
Hampir setiap hari kafe landak di pusat kota Tokyo, Jepang ini dipenuhi pengunjung.
Di kafe ini kita bisa membawa landak peliharaan sendiri.
Atau sekedar datang dan bermain dengan landak yang sudah disediakan pihak kafe.
Menurut pengelola kafe, Mizuki Murata, ada 30 ekor landak di kafe ini yang bisa Anda ajak bercengkrama.
Untuk satu jam bermain dengan landak, tarifnya adalah 1.000 yen atau sekitar Rp120.000 di hari kerja.
Dan 1.300 yen atau sekitar Rp156.000 di hari libur.
Nama kafe landak ini adalah Harry, yang jika diplesetkan pengucapannya dalam bahasa Jepang menjadi Hari, yang berarti jarum.
Landak adalah hewan peliharaan yang biasa Anda jumpai di Jepang, meskipun binatang ini bukanlah asli dari negara itu.
Dan ternyata kafe hewan adalah hal yang biasa di Tokyo.
Selain landak, Anda juga bisa menemui kafe kucing, kelinci, burung hantu, elang,
Bahkan kafe ular.